Pak, Karin kan udah pernah bilang.
Jangan ngebantah kamu.
Suka nggak suka, kamu harus ikutin perintah Bapak.
Karena kalau tidak, kamu tahu kan akibatnya apa.
Udah Karin, kamu ikutin dulu deh perintah bapak ya.
Udah berangkat sekolah sekarang.
Kak, ya. Aku tuh ada rencana.
Lo jangan kayak kemarin lagi ya.
Kehilangan lo.
Biarkan aku jadi yang terhebat, jadi.
Kamu kekasih yang kuat. Ih, siapa sih lo? Lan, lu jangan bercanda dulu, Lan.
Lu tuh baru sadar ya.
Kurang ajar banget sih lo.
Jangan sentuh-sentuh gue lagi ya.
Eh, lu jangan ngaku-ngaku ya.
Gue gak punya pacar.
Tahu Wulandari itu artinya bidadari. Udah deh, lo gak usah sok puitis depan gue.
Gue muak tau gak? Pergi mendingan lo sana. Ngapain masih di sini? Pergi! Pergi! Pergi!
Wulan. Alhamdulillah cuma mimpi.
Wulan masih belum sadar juga.
Tapi kalau misalnya nanti dia sadar.
Dia lupa sama gue kayak di mimpi tadi gimana ya? Jangan sampai.
Astagfirullahaladzim. Apaan sih? Enggak. Aduh, habis mimpi buruk gua tadi.
Misalnya mau tidur tuh baca doa tidur, baca ayat kursi 3 kali, dan jangan lupa meminum susu sebelum tidur.
Supaya tidak bermimpi buruk. Iyo, nanti kau melihat Tansi. Setan, nyebut nama sendiri aja susah. Karno ini masih rumah sakit.
Ini. Apa nih? Ini baju, itu sepatu. Tadi gue minta sama Martin tolong anterin, tapi dia pulang duluan soalnya ada urusan.
Perlengkapan sekolah, tapi uang jajan dijual terpisah ya. Kita bawa ini.
Tapi kayaknya hari ini gue di sini aja dulu deh, gak usah sekolah. Gue mau jagain Wulan.
Man, gini loh. Gue tahu lo tuh peduli banget sama Wulan. Tapi bukan berarti lo harus ngorbanin.
Sekolah lo, karena bentar lagi kita ujian lo.

Sekolah lu bisa ke sini lagi. Roman, berangkatlah ke sekolah. Kan ada saya di sini buat jagain Wulan.

Gue yakin Wulan gak suka kalau lo bolos.
Yaudah deh, gue sekolah.
Karin, Karin makan dulu ya.
Oh, nggak usah lah, Bu. Kalian langsung berangkat sekolah aja ya.
Karin, kalau kamu ke sekolah perutnya kosong nanti nggak bisa konsentrasi. Makan dulu ah.
Gak usah, Bu, gak usah, gak usah.
Kalau dia nggak mau sarapan, jangan dipaksa. Tapi kalau dia tidak mau ngajak Samuel ke sini, baru dipaksa.
Pak, Karin kan udah pernah bilang.
Jangan ngebantah kamu.
Suka nggak suka, kamu harus ikutin perintah Bapak. Karena kalau tidak, kamu tahu kan akibatnya apa.
Udah Karin, kamu ikutin dulu deh perintah bapak ya.
Udah berangkat sekolah sekarang.
Aku tuh ada rencana buat ngadain lomba bikin cerpen bahasa Inggris antar kelas.
Nah, menurut Kak Sam gimana? Oh iya, ide bagus. Kalau gitu Kak Sam mau nggak jadi jurinya? Oh iya, ntar kalau misalkan gue bisa bantu,
Gue pasti bantu kok. Makasih banyak ya, Kak ya. Prilly ke kelas dulu ya. Oh iya deh. Ya. Rin. Apaan sih?

Gara-gara udah janji sama Prilly kan? Makanya Sam, kalau lo udah bikin
Ya lo harus tepatin sama satu orang ini.
Prilly gimana? Hah? Nggak apa-apa lah. Oh, nggak apa-apa, nggak cemburu. Ih, pedean banget lo. Ngapain cemburuan sama lo? Santai aja kali ngomongnya.
Selalu bahagia menikmati cinta ini bersama dirimu. Oh. Siang malam.
Ku jaga menghadapi semua ini bersama. Makan ketan hitam nyangkut di lak-lakan. Cakep. Yang tadinya
jangan lupa like share dan subscribe ya
Rumah! Oh, Pak Umar. Ngapain kamu melamun di sini nggak jelas gitu?
Tapi pulang sekolah nanti, kamu harus balas semua koridor sekolah.
Karena pas jam sekolah.
Kamu malah ngelamun di sini.
Ayo, sekarang masuk kelas.
Mau gue atau ini? Lo jauhin.
Man, urusan lo sama gua itu belum selesai.
Gue gak takut, Fon.
Jangan takut lah. Oh.
Pak, Pak.
Hukuman kamu sudah selesai.
Kamu diperbolehkan pulang.
Makasih, Pak.
Udah kelar masih kotor.
Ya sama Devon tadi.
Yaudah, gue mau langsung ke rumah sakit nih.
Kalian ikut gak?
Kalau kalian masih capek ya udah gak apa-apa.
Makasih ya sekali lagi.
Ayu suka menari. Iya.
Ganti pantun ke Bob.
Untung aja lo belum pulang.
Kita ke rumah Wulan ya, Man?
Gue pengen ketemu lagi nih sama Wulan. Yuk.
Kok gak bisa? Kenapa?
Lo belum tahu?
Enggak, belum. Emang kenapa?
Wulan itu masuk rumah sakit.
Wulan masuk rumah sakit.
Iya, dia semalam kecelakaan.
kalau gitu kita ke rumah sakit sekarang aja yuk
Kita jenguk Wulan sekarang.
Yaudah, gue nebeng lo ya.
Gue gak bawa helm cadangan.
Lo yang kemarin mana helmnya?
Itu helm khusus buat Wulan.
Jadi semenjak Wulan masuk rumah sakit, ya gue gak bawa helm itu.
Ih, masa helm aja khusus buat Wulan sih?
Ya udah deh.
Yaudah gak apa-apa.
Lo duluan aja, nanti gue susul.
Rumah Sakit Jakarta Internasional ya.
Rumah Sakit Jakarta International.